Tantangan sekolah daring di tengah pandemi COVID-19 menelan korban jiwa.
Seorang siswi kelas 2 sekolah menengah atas di Gowa, Sulawesi Selatan meninggal akibat bunuh diri.
MI ditemukan tewas di kamarnya Desa Bilalang, Kecamatan Manuju pada Sabtu pagi oleh kerabatnya sendiri.
Aparat kepolisian yang tiba di lokasi saat itu langsung menggelar olah tempat kejadian perkara.
Polisi mengamankan sebuah cangkir serta kemasan racun serangga.
Petugas juga mengamankan telepon seluler milik korban.
Fakta pemeriksaan menunjukkan korban nekat menenggak racun serangga akibat depresi atau tugas online yang diterima dari sekolahnya.
Ditambah lagi korban tinggal di wilayah pedalaman sulit akses internet.
Ini bukan kali pertama, baik siswa maupun orang tua mengeluhkan pembelajaran daring.
Sebelumnya, sempat viral pula video orang tua yang mengeluh stres akibat penugasan serta orang tua yang memarahi putranya saat menghafal sila dalam Pancasila.
Hasil survei KPAI atas 1.700 peserta.
Didik Mei lalu menunjukkan bahwa mayoritas anak mengaku keberatan dengan banyaknya tugas yang diberikan oleh sekolah dalam pembelajaran daring.
Sebagian besar responden anak meminta pengurangan tugas dan waktu ekstra untuk mengumpulkannya.
Persen bahkan meminta kuota tambahan atau internet gratis dalam melakukan pembelajaran.
Pertama adalah kurangi tugas.
Diupayakan sehari satu tugas saja lah, jangan terlalu banyak-banyak.
Ini sangat terasa ya anak-anak kita.
Dan apalagi keluarga juga, banyak keluarga menengah ke bawah juga terdampak dari situasi COVID ini.
Maka PJJ berbasis daring itu nggak semuanya ramah buat anak dan semuanya ramah buat keluarga kita.
Evaluasi juga datang dari psikolog klinis anak Anggiastri Utami.
Ia mengingatkan pentingnya peran orang tua dalam mendampingi anak menghadapi pembelajaran daring.
Guru-guru sebagai fasilitator yang memberikan
Apa ya, mentransfer proses belajar ini juga perlu ada pelatihan.
Pelatihannya tidak hanya pelatihan bagaimana memberikan bahan ajar saja.
Tetapi juga mempertimbangkan faktor-faktor psikologis yang tentunya dialami oleh masing-masing individual differences dari siswa-siswanya juga.
Tentunya kerjasama seluruh pihak dibutuhkan oleh para siswa.
Baik orang tua, tenaga pendidik, serta kementerian yang menaungi.
Dengan harapan kasus naas ini tidak terulang lagi.
Tim CNN Indonesia.